Menteri Agama Fachrul Razi mengusulkan agar realokasi dana operasional haji dapat dimanfaatkan untuk mendukung kesiapan asrama haji di tengah pandemi.
Komisi 8 setuju atas usulan tersebut.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 8 DPR, Menteri Agama Fachrul Razi menyebut belum menerima dana BPIH dari BPKH.
Dana yang dimaksud berjumlah 7,1 miliar rupiah dengan rincian 6,6 miliar untuk ibadah haji reguler serta 574 juta untuk penyelenggaraan haji khusus.
Komisi 8 pun setuju atas pencairan dana tersebut dengan catatan tidak ada biaya pengadaan gelang identitas jemaah dan cetak buku manasik.
Selain itu, Komisi 8 juga menyetujui realokasi anggaran pada Ditjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh sebesar 146,6 miliar rupiah.
Anggaran tersebut salah satunya digunakan untuk dukungan operasional asrama haji yang
Dampak pandemi. Untuk dapat direalokasi pada beberapa kegiatan sebagaimana tabel berikut. Pertama, untuk dukungan operasional asrama haji yang terdampak COVID-19 dalam rangka menanggulangi pembayaran langganan daya dan jasa, gaji karyawan asrama, operasional perkantoran lainnya yang selama ini mengandalkan.
Penerimaan sewa asrama haji, serta mendukung pembiayaan asrama haji yang digunakan untuk isolasi ODP dan PDP COVID-19.
Besarnya sejumlah Rp23.061.765.320.
B. Untuk dukungan operasional penunjang penanganan pandemi COVID-19 untuk 538 Satker di JPAU dalam rangka menghadapi.
kepolak kerjaan dan penyelenggaraan haji